lu pikir lu kecil badan lu ha
Menariknya ya gue sampai.
Buat lu nggak konsen. Yan, Yan, Yan. Kalau
Mau berdiri di situ aja.
Aja kan di sini juga. Ntar kena. Ini. Di sini aja nih, Yan. Yes, Gua pinjam sini. Gua aja yang mulai. Lu jangan pakai topi gua nih, lu pakai bibir aja. Oke.
Pikir lu kecil badan lu, ha?
Muda berbadan gelap. Udah bercanda dulu, kapan mulainya nih? Udah, sip, sip, sip, sip, yuk, yuk.
Ya pakai helmnya.
Safety riding tuh harus.
Ada. Lu ada airbagnya.
Gue hitung ya mundur ya.

Kal. Thank you, thank you, thank you. Eh, bukan lo.
Tapi menurut gue lo kurang, Boy.
Walaupun lo menang dari gue, tapi cuma tipis.
Dan gue yakin lawan kita nanti itu lebih jago daripada gue.
Iya sih.
Ah, tapi udahlah, udahlah.
Berani nggak lu?
Lumayan makin lama tuh.
Omongan lo makin berkoar-koar kayak bakon aja.
Pede banget sih lu.
Hah? Sini lu taruhan.
Gue pasti kalah.
Karena gue juga gak akan ngalah lawan lo.
Siapa juga yang mau ngalah sama lo?
Kalau misalnya gue kasih lu menang, lu bakalan lebih sombong deh.
Dia bau. Ayo.
Tiga.
Helmnya dong.
Aku
apa kabarnya pak on
eh pakai dulu helmnya dong
sumpah jeringetan lawan lu
Bensin masih ada ya?
Mau ke mana buru-buru amat?
Soalnya gue mau dinner dulu sama keluarga gue.
Itu boy, itu namanya do the best.
Sampai detik ini pun gue belum dapet restu.
Yan. Di dunia ini gak bakalan ada orang tua yang mau ngerestuin anaknya pacaran sama lo, Yan.
Mana ada.
Ada.
Orang tuanya Jangan dipisahin, Kal. Jangan dipisahin, jangan dipisahin.
Yaudah kalau gitu gue cabut ya.
Udah lama di sini?
Aku baru-baru nyampe kok.
Udah minum lagi aja.
Iya, aku belum pesenin kamu ya.
Abis gak tau kamu mau apa.
Aku pesenin apa ya?
Bebas deh, terserah.
Kamu ngeliatinnya kayak gitu sih?
Muka kamu kok lusuh banget sih?
Jangan-jangan Raya tahu kalau gue habis latihan.
Dari mana aku balapan sih?
Dia megangnya gemeter-gemeter gitu. Gue takut ini kecolok mata gue. Udah, Pensil. Gak bakal. Ini. Dijepit dulu, dijepit dulu bulu matanya. Jepit dulu, jepit dulu. Ngerti nggak cara jepitnya? Gini, gini.
Jepitin, jepitin, Mel. Ngeri, gue takut kena bulu mata. Kalau gue yang jepitin.
gue takut ini kecolok otak gue
Biar gak jatuh gitu bulu matanya.
Iya. Hati-hati bleber. Aduh, Reva. Sisir aja kan. Pak, kayaknya.
Semuanya apa-apa dalam bawah.
Sih kayak yang perlu makeup aja, sumpah sedih banget.
Udah dipakai di tujuh tujuh tujuh gitu loh.
Yang bawah juga, yang bawah.
Udah, biar cetar aja. Nah, nah, nah, nah, matanya jadi cantik. Nah, gitu.
aduh udah pak
pak kayaknya yang bener
itu cuma di bujung bujung
kayak yang belum makeup aja
ini juga peder dipake gitu
Tidak.